Imunisasi nasional serentak digelar di seluruh kota di Indonesia.
Di Surabaya dan Bandung, imunisasi tidak hanya dilaksanakan di instansi kesehatan.
Namun juga di tempat keramaian seperti pusat perbelanjaan, kemudian pasar.
Stasiun kereta api, terminal, dan juga sekolah.
Salah satu tempat untuk imunisasi polio adalah di Puskesmas Sawah Pulo.
Kecamatan Semampir, Surabaya.
Di Surabaya terdapat lebih dari 220 ribu bayi berusia 0 hingga 59 bulan.
Yang wajib mengikuti pekan imunisasi polio.
Meski di Surabaya dinyatakan bebas polio sejak 19.
Pemerintah kota tetap menargetkan pelaksanaan imunisasi gratis ini.
Diikuti 100% bayi berusia 0 hingga 59 bulan.
Selain di Puskesmas Sawah Pulo, ada 2.992 lokasi PIN di Puskesmas Posyandu.
Serta tempat keramaian seperti pusat perbelanjaan dan pasar.
Serta stasiun kereta api, terminal bus, dan juga pelabuhan.
Di Kota Bandung, Jawa Barat, para orang tua beramai-ramai membawa anak mereka.
Terdapat 2.500 tempat pelaksanaan imunisasi polio di Kota Bandung.
Yang terdiri atas posyandu, puskesmas, serta tempat umum. Yes, datang ini. Kencang yang berani
Seperti pusat perbelanjaan dan terminal.
Meskipun antusiasme masyarakat cukup tinggi,
Masih ada warga yang enggan mengikuti imunisasi.
Misalnya karena faktor kehalalan.
Padahal vaksin polio telah mendapat sertifikat halal sejak Januari lalu.
Imunisasi Nasional atau PIN juga dilaksanakan di Posyandu Delima 2 Bantar Gebang, Bekasi.
Walaupun masih belum memahami bahaya penyakit polio,
Warga tetap membawa anaknya untuk diimunisasi.
Salah satunya adalah Edah yang datang ke posyandu terdekat untuk mengimunisasi anaknya.
Ia mengaku sosialisasi mengenai pentingnya imunisasi sudah dilakukan di lingkungannya.
Namun ia masih belum mengetahui apa sebetulnya bahaya penyakit polio ini.
Nggak tahu juga sih, cuman tahunya biar kesehatan.
Biar anak sehat aja gitu.
Ibu tahu itu penting ya, Bu? Penting.
Saya udah punya anak tiga, selalu ada pin polio, saya selalu datang.